Mau apa?
Mau ketemu dokter Clara?
Bapak mau ketemu Dokter Clara?
Dokter Claranya lagi ke Jakarta.
Oh, berarti bu dokter tahu kalau Aceng gila atuh.
Kalau jatuh di tanah yang bagus, dia tumbuh.
Tapi kalau jatuh di pasir, mati.
EM pergi ke luar negeri untuk beli pupuk.
Masa istri kita kita larang pulang supaya nggak berantem?
Kasian kan anak-anak kangen sama mamahnya, Kum.
Memang kamu tidak pernah berantem sama si Iko?
Ya dulu mah pernah tuh, Kum.
Tapi sekarang kalau Atem tahu.
Esi berantem sama kamu.
Em berantem sama Aceh.
Ya tidak lah, Doi.
Ya tidak gimana?
Atuh kum.
Perempuan kan suka ngirian, Kum.
Daripada nyuci nih.
Akum yang nyuci.
Saya cuma nemenin tukang Dadang.
Saya jadi kepikiran ide kamu semalam itu.
Itu yang Aceh ketemu sama dokter Clara.
itu mah masalah kejiwaan dah
Itu mah masalah kejiwaan, Dang.
Ya, tapi kan namanya dokter, Kum.
Setidaknya lebih tahu dari kita.
Wah, bener doi, si Aceh gila.
Oh, pantesan Kang Dadang.
Sekarang-sekarang ini Aceng tuh suka marah-marah sendiri.
Tuh, itu. Itu.
Untung Pak Mustaqim ngasih tahu.
Ece mah taunya kamu tuh pulang minggu depan.
Kalau aja kamu bilang, kita bisa siapin marawis di sini penyambutan bidadari buat kamu.
Kang Aceng, Ce.
Ya, tanpa Em cerita juga pasti Coyoyo udah tahu kelakuannya gimana.
Setahu Ece mah Kang Aceng ya paling goda-goda cewek gitu aja, Em.
Gak lebih palingan.
Tapi nanti pasti ketemu sama yang mau.
Ini mah masalah waktu.
Ya terus maunya EM gimana?
Kan gak ada orang yang mau pisah.
Tapi kan EM gak ada pilihan lain.
Nih, Kang Wawan.
Bagaimana harga tanahnya saya naikin 5 juta per meter.
Tuh, tinggal ngitung berapa miliar uang yang akan didapatkan sama Kang Wawan.
Cukup didepositokeun kana bank.
Jadi tidak usah repot-repot Kang Wawan kerja.
Wawan teh sudah tetap dengan keputusan Wawan sendiri.
Wawan tidak akan pernah menjual tanah ini.
Jadi lebih baik Bapak cari tanah lain saja.
kalian mau apa
Mau apa?
Mau ketemu dokter Clara?
Bapak mau ketemu dokter Clara?
Dokter Claranya lagi ke Jakarta.
Oh, berarti Bu Dokter tahu kalau Aceng gila atukum.
Makanya dia langsung pergi.
Enggak, maaf, ini salah paham biasa.
Hanya salah paham, biasa saja.
Dede mau ke pasar, Mak.
Kok malah kamu mau ke pasar?
Kan kamu udah janji mau nemani emak.
Mau melihat Wawan ke ladangnya menyemprot hama.
Ini teh masih pagi, Mak.
Nanti sore aja ya kita ke sananya.
Sekarang Dede mau ke pasar dulu.
Mak tahu kamu menemui Sobri, bukan mau ke pasar.
Dedeh teh mau ke pasar.
Semua bumbu di dapur teh udah habis.
Jadi harus dibeli.
Apa kamu sudah lupa?
Apa yang Mak sampaikan dulu sama kamu.
Cerita tentang si Kemet.
Yang pernah menyakiti hati emak.
Bukan hanya menyakiti hati emak.
Tapi menyakiti hati keluarga besar kita.
Dedeh teh gak lupa.
Apa kamu sudah lupa?
Kamu sudah bersumpah.
Tidak menemui Sobri lagi.
Gak apa-apa deh.
Kalau kamu sudah lupa.
Hidup ini ibarat melempar bola ke tembok deh.
Dia pasti berbalik ke kita.
Nanti anak-anakmu akan melakukan hal sama kepada kamu deh.
Aku tahu maksud dirimu. Diam.
Diam suka padaku. Ada gajah di balik.
Batu, batunya.
Panas. Gagahnya datang, jangan diam-diam begitu.
Ketiban gajah.
Baru tahu ketiban.
Kamu baru tahu.
Ketiban kaca.